Kalau masalah tafsir terhadap itu multitafsir ya. Jadi yang menggemakan juga teriakan-teriakan tiga periode.
Jadi kita nggak mau komentarin itulah, karena apa pun sikap politik PDI Perjuangan itu terkait calon presiden dan calon wakil presiden.
Ada pada Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan, Ibu Megawati Soekarno Putri, seperti itu.
Silaturahmi, penjajakan, apa segala macam ya tetap dilakukan.
Karena apa pun politik kebangsaan itu adalah yang utama bagi PDI Perjuangan.